Potati lagi sibuk ya?
Ah, enggak, cuma lagi masak aja.
Yaudah tuh, nanti saya ke sini lagi.
Nggak mau nunggu sebentar.
Saya teh lupa, saya juga harus masak.
Kamu dari mana, Pur?
Berenang sama lumba-lumba.
Yang bener, Pur.
Bisa aja gue ke Ancol, terus berenang sama lumba-lumba.
Agak mungkin. Lumba-lumba takut sama ikan lele.
Abis kondangan, kita wisata kuliner dulu yuk, Tat.
Kan di kondangan udah makan, Mak.
Ngapain jajan lagi?
Kan mau nyari yang beda.
Yang kagak ada di sini.
Sekalian buat oleh-oleh.
Biasanya kalau dari Lampung oleh-olehnya kopi, Mak.
Kalau kopi mah kagak ada yang minum di sini.
Kagak usah yang dari Lampung.
Kagak ada yang beli, Sur.
Sekarang lagi ndak ada, Be.
Emang tadi ada?
Tadi lumayan, Be, yang beli banyak.
Alhamdulillah kalau gitu mah.
Sur, goreng ini kan buat makan siang dah.
Biar gado-gadonya gue yang nungguin.
Ini bawa ini sekalian.
hehehe.
Mak, saya pamit pulang dulu ya. Mau manasin makanan.
Yaudah, makasih ya.
Assalamualaikum, Mak. Permisi, Potati.
Tat, emak juga lapar nih. Mau masak ya sana?
Si Pur mana ya, Det?
Gak dibayar kali, Man.
Tolong teleponin si Pur dong.
Sabar aja dah.
Ntar gua dibayar.
Kalau gitu duit dari Pur, sini dah.
Uang yang sudah dibayarkan.
Gak bisa diambil kembali.
Kamu gak mau ikut ngopi?
Kalau ada sewa dibawa.
Kamu teh kenapa, Pur?
Kan tadi gue udah bilang.
Jangan marah atuh, Pur.
Orang yang gampang marah itu cepet tua.
Siapa yang marah?
Udah, biarin aja.
Emang kalau orang lagi bokeh cepet marah.
Ulu-ulu be di rumah nggak ada orang. Lah.
Terus lu mau ngapain?
Boleh nggak saya mau nunggu di sini, Beh?
Lagi digoreng sama si Surti.
Ulu ulu, saya mah belum be.
Lu mau digorengin sekalian?
Potati lagi sibuk ya?
Enggak, cuma lagi masak aja.
Yaudah tuh, nanti saya ke sini lagi.
Nggak mau nunggu sebentar.
Saya teh lupa, saya juga harus masak.
Yaudah saya pamit dulu ya.
Jam segini kok udah pulang?
Ih, kepo deh.
Bilang aja lu udah lapar.

Cukup ndak?
Cukup, Sur.

Nggih, Be.
oh enggak be
Sur, jangan lupa kobokan.
Siapa tahu aja dapat.
Ntar kita kagak usah datang resepsi.
Tadinya juga Tati mikir gitu, Mak.
Kasian Bang Ojak sendirian.
Kita kagak usah datang resepsi.
Supaya bisa jalan-jalan dulu sebelum pulang ke Jakarta.
Oh, seperti
Mau koran serius?
Buat apaan sih, Mas Pur?
Ini koran buat dibaca, bukan buat tidur.
Ntar lo mau pakai baju apaan, Tat?
Pakai kebaya dong sekali sekali.
Tati gak punya, Mak.
Pakai punya emak aja.
Yang bener, Mak.
mas pene aja makan nih
tidak mau ketuk bit tiga belas
Pur.
Gak makan, Pur?
buat sife juga
lo mau kemana
gue mau bayar cendol
Temen lu kawinannya kagak bisa diundur.
Tadi tuh yang mesen kue mesen lagi.
Buat 100 orang.
Untung banyak dong, Mak.
Kok dapet pesenan mak malah sedih?
Soalnya pesanan kuenya buat Sabtu depan.
Nggak jadi kondangan dong, Mak.
Kagak jadi liat gaji.